Nah, gitu dong. Saya nih seneng kalau anak-anak muda mengisi kekosongan waktu dengan bermain catur. Bermanfaat dan asik.
Tadinya sih asik, Pak. Bapak datang sih jadi nggak asik.
Ah, bisa aja kamu. Gini-gini juga saya jago main catur.
Menurut buku yang saya baca, urusan main catur itu adalah urusan strategi dan membaca permainan lawan.
Mat, gue cabut dulu ya. Udah nggak asik.
Mari Pak Sofian.
Heh, Pur, anterin rantang nih ke parkiran.
Abang habis diurut.
Tahu kagak kenal.
Kalau nggak kenal kenapa abang yang bayar?
Abang tadi nabrak dia.
Makanya pakai tukang urut.
Tapi sekarang urusan udah beres.
Itu kemarin si Ronron.
gak jadi beh
gapakah gak jadi
Mau dipindahin juga ke mall yang baru.
Gaji di sana berapa, Kakak?
Pantesan aja kalau kakak mau dipindahin ke sana.
Rika juga ditawarin sama si bos.
Tapi belum Rika jawab.
Masih pikir-pikir dulu.
masih pikir pikir dulu
Aduh.
Yang bikin saya kesel.
Sampai ke tukang tambal ban.
Padahal yang kempesin kan bukan cuma saya.
Kan lo yang ngempesin bannya.
Bang Udin liatin juga.
Saya nyalahin diri saya sendiri.
Masih di rumahnya Ani?
Anaknya siapakah, Bos?
Silahkan dilanjut, Bos.
Saya nih senang.
Kalau anak-anak muda.
Mengisi kekosongan waktu.
Dengan bermain catur.
Tadinya sih asik, Pak.
Bapak dateng sih.
Jadi nggak asik.
Gini-gini juga saya jago main catur.
Menurut buku yang saya baca.
Urusan main catur itu adalah.
Dan membaca permainan lawan.
Mat, gue cabut dulu ya.
Udah gak asik.
Mari Pak Sofian.
Saya mau nyusul Indra dulu.
Ntar kalau udah selesai main.
Taruh sini aja, Pak.
Ya, misi Pak.
Sekarang Ani sering jalan sama Surya.
Padahal kalau dipikir-pikir.
Lo ketawain gua.
Saya menertawakan Mas Pur.
Kalau Rika sih belum tentu.
Ini masih mikir-mikir dulu, Kakak.
Rika tanya-tanya dulu.
Gua mau ngajar dia.
Dia udah berani nabrak.
Aku tukang dawet.
Nggak tahu, Bang.
Di rumahnya kali, Bang.
Lu tukang ojek kan?
Gue mau dihajar.
Jangan bercanda lo.
Oh.
Oh, berarti suaminya ibu-ibu yang tadi.
Iya, gue cuma serempet doang.
Masalahnya juga udah kelar.
Orang gue udah bawa ke tukang urut.
Abis itu gue kasih duit.
Yaudah, iya.
Mau pasang perlindungan.
Emang mau perang?
Abang mau dihajar sama suaminya ibu-ibu yang abang tabrak.
Jangan doang, bantuin.
Kamu lihat ojak nggak, Mot?
Bukan dia yang nyari, tapi gua.
Gua mau hajar si Ojak.
Nggak swear deh.
Bilang dari tadi.
bukan lo yang jalan
Jalan.
jalan bukan lo yang jalan

Bye.
jalan bukan lo yang jalan
Eh.

jalan bukan lo yang jalan

jalan bukan lo yang jalan